Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Mengatakan telah mengantongi 10 nama calon wakil presiden untuk mendampingi bakal calon presiden.
Usungannya Ganjar Pranowo di pemilihan presiden atau Pilpres 2024.
Minggu 30 April, PDI Perjuangan dan Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Melaksanakan pertemuan di kantor PDI Perjuangan, Jakarta Pusat.
Pertemuan bertujuan untuk meneguhkan kerjasama politik antara kedua partai.
Dalam pencapresan bakal calon Presiden Ganjar Pranowo.
Kedua partai mengatakan belum menetapkan calon wakil presiden.
Untuk mendampingi Ganjar dalam Pilpres 2024.
Namun Ketua Umum dari PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri ini mengatakan.
Ada 10 nama calon wakil presiden yang tengah dipertimbangkan.